Mama mau ke rumah Lilis dulu ya, mau ngomong sama keluarganya.
Kamu kalau mau pergi-pergi gak apa-apa. Jalan-jalan, jangan di rumah aja.
Tapi ingat, jangan ngomong soal Korea-Korea ya.
Ya udah, Mama pergi.
Mana ya taruhnya?
Bikin lupa. Ih, apaan tuh?
Mak bikin Aceng jantungan aja.
Kok bagus, Mak?
Kum, itu.
Si Iko maksa nyuruh si Popon.
Memang kenapa dengan si Popon?
Orang dia bikin singkong diparut saja rasanya bisa legit.
Iya, tapi kan kamu tahu sendiri si Popon.
Dia tuh otaknya tuh rada-rada, Kum.
Mana orangnya geeran lagi.
Ketahuan Aceng, habis saya mah diledekin sama dia.
Ya, makanya kamu jangan suka ngeledekin orang.
Mana pernah saya ngerelekin orang.
Ini kok susah sekali.
Ya beli baru atuh wajan begitu.
Wajan peninggalan Firaun juga masih lebih bagus daripada yang ini kali.
Tadi asuransi nelpon, Kum.
Alhamdulillah motor saya diganti, Kum.
Kang Dadang, Kum.
Sekarang saya punya strategi masak yang jitu.
Kalau cabai mahal, ya kita masak nggak usah pakai cabai.
Kalau cabai murah, kita masak sambal.
Terima kasih, Kang Dadang.
Kang Dadang mau ke mana?
Kang Dadang mau pakai strategi saya ya.
Ada yang lagi deketin aku. Makasih, Kang Dadang. Eh, Kum.
Itu kenapa penggorengannya?
Susah dihilangkannya.
Ini saya yang bersihin, Kum.
Memang ada strateginya? ಸರಿ.
Mama mau ke rumah Lilis dulu ya.
Mau ngomong sama keluarganya.
Kamu kalau mau pergi-pergi gak apa-apa.
Jangan di rumah aja.
Udah mama pergi.
Heh, kamu tuh kalau jawab salam harus komplit.
Nah, itu baru anak mama.
Mama pergi ya.
Masalah waktu saja.
Pasti suatu saat juga nanti Pak Ustadz akan ke rumah Mak Eros.
Udah imunisasi dan?
Ronaldo bagaimana? Demam?
Sekarang lagi dibawa jalan-jalan sama si Aceng.
Thank you.
Semua itu di luar tanggung jawab biro.
Si Lilis gak bisa pulang ke Indonesia.
Kecuali kalau paspor sama visanya masih berlaku.
Nah, kalau sampai
Si Lilis itu kerja di Amerika, nanti dia ketahuan, itu dia ditangkap dan dideportasi.
Dicap merah deh pasportnya.
Jadi dia nggak bisa keluar negeri lagi, di blacklist cenah.
Emangnya Teh Lilis teh gak bisa pulang sama sekali, Cuk?
Ya nggak bisa tuh keluar negeri, nggak bisa ke mana pun.
Makanya mendingan nanti kalau Lilis telepon, bilang sama si Lilis.
Suruh ke kantor polisi, mumpung visa sama paspornya itu masih berlaku.
Nanti sama polisi bilang aja pura-puranya dia tuh di sana kesasar.
Supaya Lilis masih bisa kerja di Qatar ya.
Bener ya, bilangin sama Lilis begitu.
Ya udah kalau gitu saya permisi.
Ngapain harus kabur-kaburan segala?
Jangan-jangan ini teh jebakan buat Teh Lilis supaya Teh Lilis teh ditangkap.
Suami Bu Em.
Mak.
Ini anak saya, bukan anak dia.
Assalamualaikum.
Pak Ustadz, kemarin saya ke musola, Pak Ustadznya nggak ada.
Wah, saya dapat kiriman buku dari teman saya di Mesir.
Saya lagi sibuk baca.
Wah, hebat Pak Ustadz.
Ah, biasa saja. Saya teh lebih lancar baca buku bahasa Arab dibanding bahasa-bahasa lainnya.
Iya, lebih sreg.
Ustadz, ya saya sebenarnya mau belajar sama bapak.
Oh, boleh, boleh.
Oh iya Pak Ustadz, kemarin Pak Kades nyumbang uang 1 juta atas nama hamba Allah, apa sudah diterima?
Sudah saya terima.
Titip salam sama Pak Kades. Terima kasih.
Apa bedanya sama kamu?
Dengerin dulu, Mak.
Ini si Aceng sekarang naksir dokter puskesmas.
Sampai bela-belain nyulik anaknya si Idan loh.
Mak, mak gak marah?
Itu si Aceh ngajar-ngajar dokter puskesmas.
Perempuan loh, cantik lagi.
Dang, dokter itu kan orang pinter, Dang.
Pasti dia punya pacar, pinter juga.
Sama si Aceng.
Eh, jangan salah, Mak.
Bisa terjadi kalau ketemu terus tiap hari, kumaha?
Lama-lama juga suka.
Lebih parah lagi kalau si Aceh.
Main dukun, Mang.